Halo, selamat datang di Talkshow New Era with Asus Innovation.
Yang membahas perkembangan teknologi dan inovasi-inovasi rancangan Asus bersama saya, Diana Dwika.
Sebagai brand produsen komputer terkemuka, Asus terus berinovasi untuk menghasilkan produk-produk terbaik dengan teknologi yang terbaru.
Berbagai fitur canggih pun disematkan dalam berbagai produk laptop Asus dan semua diciptakan.
Untuk memenuhi kebutuhan konsumen akan laptop yang responsif, multifungsi, namun juga tetap efisien.
Salah satu lini laptop yang tengah digandrungi adalah laptop tipe layar sentuh.
Di mana laptop layar sentuh tersebut ada juga yang memiliki fungsi sebagai tablet.
Dan untuk memudahkan para pengguna di tanah air, Asus Indonesia sudah menghadirkan 3 laptop Asus OLED.
Berlayar sentuh, yaitu VivoBook 13 Slate OLED T3300, kemudian ZenBook 14 Flip OLED UN 5.
Dan juga ZenBook 14X OLED UM54.
Dan untuk membahas keunggulan laptop layar sentuh dari Asus telah hadir di studio.
Terima kasih ya Pak sudah meluangkan waktu bersama kami.
Dan juga telah hadir Mas Moldi Satria, tech reviewer dari Sobat HP.
Hai Mas Mouldie, apa kabar?
Terima kasih sudah meluangkan waktu untuk kami di
terima kasih juga sudah diundang ke sini
Pak Firman, saya ke Pak Firman terlebih dahulu nih. Apa sih sebenarnya yang menjadi misi dari ASUS?
Untuk menciptakan laptop-laptop berlayar sentuh, Pak.
Dan fitur-fiturnya mungkin ya secara umum itu seperti apa?
Sebenarnya alasan kita menghadirkan laptop layar sentuh adalah dari sisi consumer experience-nya sendiri.
Jadi kalau sebelumnya pengguna itu.
Banyak yang menggunakan laptop ya di meja atau mereka di pangku laptopnya, mereka kerja mengetik biasa.
Nah, belakangan ini user semakin banyak yang membutuhkan laptop yang bisa punya fungsi lebih banyak.
Dari sisi aplikasi juga UI-nya sudah lebih intuitif.
Jadi dari sisi sistem operasinya juga sudah semakin mendukung untuk perangkat yang mobile dan juga mendukung layar sentuh.
Makanya kita hadirkan banyak sekali model laptop kita yang sudah mendukung layar sentuh.
Saya mau cek nih ke Mas Moldi.
Mas Moldi, ini kalau dari masyarakat Indonesia sendiri.
Seberapa banyak atau apakah iya nih sekarang lagi ngetren untuk laptop-laptop layar sentuh, Mas?
Ya, sebenarnya kalau lihat dari user experience sendiri.
Dengan menggunakan layar sentuh itu jatuhnya jadi lebih efisien dan lebih cepat.
Untuk menggunakan kan tinggal tap-tap doang.
Beda sama misalnya kita pakai mouse, itu pointernya harus misalnya ke start screen dulu.
Kalau sekarang kan tinggal tap tap aja.
Dan juga sebenarnya mungkin ada habit yang berubah kali ya.
Karena sekarang itu orang udah pakai smartphone, pakai layar sentuh juga.
Jadinya ke sininya pengen juga pengen punya laptop yang udah mendukung touchscreen.
Pastinya memudahkan begitu ya, lebih efisien untuk digunakan.
Tapi pastinya untuk laptop layar sentuh dari Asus ini bukan cuma tiga yang akan kita bahas kali ini dong ya.
Tapi boleh dong Pak disebutkan lagi nih kira-kira yang akan kita bahas kali ini ketiga-tiganya laptop apa saja?
Kita ada beberapa tipe sebenarnya untuk laptop layar sentuh.
Dari sisi consumer ada, dari sisi yang gaming pun ada, untuk yang segmen bisnis juga ada.
Kita punya lini produk layar sentuh itu ada banyak sekali.
Tapi untuk yang kali ini, untuk yang segmen consumer, kita punya dari sisi ZenBook ada.
Dan juga yang VivoBook yang versi mainstream juga ada.
Jadi yang ZenBook-nya ada ZenBook 14 X OLED, ada juga yang ZenBook 14 Flip OLED.
Dan yang VivoBook-nya ada yang VivoBook 13 LED OLED.
Itu semuanya punya karakteristik yang berbeda-beda.
Oke, ini pastinya pemirsa kita ini penasaran. Ini keunggulan dari masing-masing apa?
Kita bedah ya satu-satu ya.
boleh boleh boleh
Yang pertama nih, saya ingin bedah dari yang ZenBook 14X OLED ya.
Nah, ini kalau kategorinya seperti apa, Pak Firman?
Ya, sebenarnya untuk yang ZenBook 14X OLED ini merupakan laptop clamshell biasa.
Jadi seperti laptop pada umumnya dia nggak bisa dicopot, detachable atau two in one.
Dia seperti biasa.
Cuman engselnya ini bisa dibuka sampai 180 derajat.
Jadi mungkin penggunaannya akan lebih leluasa dibandingkan laptop yang clamshell biasa.

Nah, ini kelebihannya si ZenBook 14X OLED.
Dan juga dia sudah mendukung layar sentuh.
Jadi saat dia digunakan dalam posisi rebahan gitu di meja, kita bisa bekerja sama dengan rekan kita.
Misalnya kita melihat layarnya dan misalnya kita sedang mengerjakan suatu proyek, bisa langsung disentuh layarnya.
Oh, ininya mau digeser sini, oh ini mau warnanya seperti ini.
Apa bisa 180 derajat dan sudah layar sentuh.
Ini dua keunggulan utamanya si ZenBook 14X OLED.
Nah, dia juga sudah menggunakan prosesor performance tinggi.
Jadi laptopnya desainnya tipis, tapi CPU-nya itu udah CPU gaming grade kita sebutnya.
Dia pakai AMD Ryzen 9 dan itu prosesor yang punya performa luar biasa.
Tapi kita pasang di sebuah laptop yang tipis.
Nah, ini juga merupakan salah satu keunggulan si ZenBook 14 X OLED ini.
Tapi kira-kira ringan nggak tuh Pak?
Tentunya karena dia seri ZenBook, serinya tipis dan ringan.
Kita hadirkan ke end user yang butuh mobility tinggi.
Jadi kita buat ZenBook ini setipis dan seringan mungkin.
kalau nggak salah ini beratnya juga cuma satu lima kg benar nggak sih mas woldi
Kilogram doang, betul. Jadi ringan banget ini jatuhnya. Ringan sekali ya.
Jadi bisa dibawa ke mana-mana dan juga bisa digunakan untuk penggunaan berat.
Misalnya video editing dan lain-lain. Iya.
Oke, kita coba nih. Sekarang yang kedua ada ZenBook 14 Flip OLED ya.
Ini katanya dibilang sebagai laptop untuk kreator gitu ya, ilustrator, kemudian fashion designer, penulis.
Kenapa Pak disebut seperti itu?
Karena apa? Ya selain dia sudah menggunakan layar OLED juga, dia juga mendukung layar sentuh dan bisa di flip.
Jadi bisa berfungsi sebagai laptop biasa, bisa juga berfungsi sebagai tablet, atau bisa juga berfungsi sebagai perangkat multimedia.
Untuk kita menyaksikan konten multimedia.
Seperti laptop yang kita lihat di depan ini, dia bisa diposisikan flip dan kita bisa menikmati konten.
Laptopnya dengan kondisi ten seperti ini dan kita bisa melihat layarnya dengan lebih nyaman, lebih leluasa tanpa perlu kita harus pangku atau letakkan di meja dekat kita.
Jadi bisa dari agak jauh kita bisa tetap melihat kontennya dengan nyaman.
Dan dia juga karena dia flip, dia bisa berfungsi sebagai tablet.
Nah, ini bisa dimanfaatkan oleh lebih banyak user lagi.
Nggak cuma pekerja kantoran biasa, desainer juga bisa menggunakannya.
Dan juga dia sudah mendukung pen stylus.
pressure level nya bisa sampai empat ribu sembilan puluh enam
Jadi kalau misalnya fashion designer membutuhkan misalnya sedang menggambar apa desain baju misalnya, dia perlu garis yang tipis-tipis.
Tapi di sudut yang lain dia perlu yang agak tebal.
Dia tinggal saat menggambarnya itu menekan layarnya dengan pennya itu bisa dengan tekanan yang lebih berat atau yang lebih ringan.
Itu akan menghasilkan garis yang berbeda ketebalannya di layar.
Nah, ini merupakan salah satu kelebihan dari ZenBook 14 Flip OLED ini.
Dan dia juga tetap kita pasangi prosesor yang performa tinggi, Ryzen 9 series, dan juga tipis dan ringan itu dia.
Oke, jadi kalau yang ini yang.

Dan juga itu adalah stylusnya begitu ya.
Oke, nah ini tapi kalau misalkan nih Pak kita bandingkan sama keluaran-keluaran Asus terdahulu, ini keunggulannya seperti apa Pak? Ya.
Dari sisi layar tadi, kalau yang sebelumnya memang pressure levelnya cuma 1024 tekanan levelnya.
nah kalau yang versi baru ini tekanannya sudah sampai empat ribu sembilan puluh enam
Jadi bisa sampai apa ya, 4096.
Mode tekanan yang akan menghasilkan efek atau garis atau gambar yang berbeda nanti di layarnya begitu saat kita menggambar.
Jadi dari sisi pressure levelnya sudah kita tingkatkan dibanding seri yang terdahulu.
Oke, Mas Moldi udah cobain dua-duanya belum?
Sudah, dua-duanya sudah saya coba.
Impresinya sangat menyenangkan, terutama sebenarnya yang orang-orang harus tahu adalah

Ini adalah panel yang sangat terlihat berbeda ketimbang panel-panel IPS.

OLED ini tuh punya beberapa kelebihan.
Yang pertama adalah dia itu punya warna yang sangat vivid dan juga warna hitam yang sangat pekat.
Jadi secara spektrum warna tadi dia udah support DCI-P3. Nah, ngomongin DCI-P3.
Ini itu adalah spektrum warna yang lebih luas.
Sebenarnya sih lebih pentingnya itu kenapa harus punya layar seperti ini.
Adalah ini sudah mendukung industri.
Jadi professional use mau.

Misalnya fotografer, ini tuh sudah bisa mendukung pekerjaan mereka gitu. Dan nggak cuman spektrum.
Warnanya luas aja, tapi juga warnanya akurat karena sudah Pantone validated. Baik, Pak Firman, ini laptop-laptop.
Kita bahas kan memiliki performa yang tinggi. Biasanya kalau laptop-laptop kayak gitu tuh cepet panas gitu ya.
Nah, ini kira-kira ada fitur apa yang disematkan di Asus supaya laptopnya ini cooling systemnya seperti
Apa gitu supaya tidak mudah panas? Untuk yang laptop kali ini, yang kita sudah menghadirkan teknologi.
Terbaru, dia namanya kita sebut Asus iCool Plus Cooling System. Jadi dia meskipun laptopnya tipis,
Seri ZenBook ini sudah menggunakan dua buah kipas. Jadi meskipun dia pakai prosesor performa tinggi,
Ryzen 9 itu performance-nya luar biasa, bahkan bisa digunakan untuk bermain game bahkan. Tetapi karena
Dual cooling ini bisa membuat laptopnya bekerja dengan suhu yang lebih rendah dibanding teknologi.
Yang sebelumnya kita hadirkan. Dan juga.
Dari sisi prosesornya sendiri, dia sudah menggunakan teknologi fabrikasi yang lebih modern dari AMD.
Dia juga sudah dibangun dengan teknologi 7 nanometer. Jadi sudah lebih penggunaan efisiensi energinya.
Sudah lebih bagus, jadi saat bekerja beroperasi dia bisa suhunya lebih rendah. Jadi memang kelebihan.
Keduanya dari laptop-laptop yang sekarang dibawa ini adalah dia pakai prosesor yang paling tinggi.
Dari seri 5000 series dia.
Ryzen 9, dan ini tuh sebenarnya prosesor yang bisa dipakai untuk nge-push mau video editing itu yang.
Butuh cepet, tapi di housing yang sangat kecil seperti ini. Dan sebenarnya kalau misalnya dilihat.
Kalau ngomongin airflow memang Asus, kalau yang dari pengalaman saya menggunakan beberapa laptop.
Yang ada ya, dia tuh termasuk salah satu yang paling baik. Jadi walaupun biasanya yang pakai prosesor.
Yang performance tinggi biasanya kan generate heat ya, tapi di sini nggak kelihatan ada.
Kepentok gara-gara terlalu panas seperti itu. Jadi ini memang bagus sih yang ini.
Oke, Pak Firman, kalau kita ngomongin tentang laptop-laptop yang touchscreen, pastinya kita juga membutuhkan apa ya?
Screen yang comfortable gitu ya, Pak. Ini kalau misalkan dari dua laptop yang tadi kita sudah bahas untuk screen ratio.
Sendiri gimana ya, Pak?
Nah, untuk screen ratio-nya dua laptop yang kita hadirkan terbaru ini sudah 16:10. Jadi sangat memudahkan.
Untuk pengguna yang video editing tadi seperti Mas Murli bilang.
Kalau 16:10 itu ada ruangan lebih di bagian atasnya dibanding 16:9 biasa yang melebar.
umumnya enam belas banding sembilan gitu ya
15 banding 10, jadi lebih artinya jadi lebih banyak ruang untuk kerja.
Tapi kalau untuk chargingnya sendiri nih, kira-kira untuk profesional profesional kan pastinya ngejar cepat nih.
Apakah ini juga fast charging kedua laptop ini?
Juga sudah mendukung teknologi fast charging untuk laptop, dia sudah mendukung charging dengan USB, jadi USB Type C, power delivery. USB Type C.
Untuk proses chargingnya sudah jauh lebih cepat.
Nah, ini masih ada satu laptop lagi ya yang akan kita bahas nanti, yaitu VivoBook 13 Lite OLED.
Nanti kita akan bahas di segmen selanjutnya.
Dan pemirsa jangan ke mana-mana, kami akan segera kembali sesaat lagi, tetaplah bersama kami.
oke sampai jumpa
Terima kasih Anda masih di New Era with Asus Innovation bersama saya Diana Dwika.
Dan juga narasumber kita, Bapak Muhammad Firman, as a Public Relations Manager of ASUS Indonesia.
Dan juga Mas Moldi Satria dari Sobat HP.
Kalau di segmen sebelumnya ada dua laptop bertipe layar sentuh yang sudah kita bahas, yaitu
Dan juga ZenBook 14 Flip OLED UN5405.
Lantas bagaimana dengan VivoBook 13 Slate OLED?
Langsung aja kita tanya ke Pak Firman. Ini laptopnya yang ini ya Pak ya?
Keunggulannya apa sih, Pak?
Nah, berbeda dengan dua laptop yang sudah kita bahas tadi.
Kelebihan utama dari VivoBook 13 Slate OLED ini adalah dia detachable.
Jadi dari sebuah laptop biasa, kalau keyboardnya dicopot seperti yang sedang kita lihat ini,
Dia bisa berfungsi sebagai perangkat untuk menikmati konten multimedia.
Dari video, dari YouTube misalnya, kita bisa ngelihat kontennya dengan nyaman.
Tanpa perlu kita pangku dan juga keyboardnya nggak mengganggu.
Bisa kita taruh di meja dengan lebih leluasa.
Dan kalau dudukan belakangnya ini kita copot,
Dia bisa berfungsi sebagai tablet biasa berbasis Windows 11.
Jadi bisa lebih banyak lagi penggunaan yang bisa dipakai dengan mode tablet ini.
Dan yang kedua, dia sudah juga menggunakan layar Asus OLED.
Jadi kualitas warnanya sangat bagus.
Gambarnya juga akan.
Tajam sekali dan juga dia.
Seperti bisa kita lihat dari sisi desain juga dia udah kita bentuk sebagai perangkat yang trendy.
Ditujukan ke segmen yang pengguna dari Gen Z.
Dia juga compact dan ringan, bisa dilihat sendiri di sini.
Dimensinya sangat ringkas.
Dan juga layar sentuhnya sudah mendukung 4096 pressure level sama seperti yang tadi.
Dan dia juga udah mendukung stylus juga, stylus support.
Jadi bisa digunakan untuk menggambar, membuat desain, sketching gitu bisa.
Dan juga dari sisi audio supaya memaksimalkan kualitas multimedia.
Dia juga sudah menggunakan quad speaker dengan sertifikasi dari Dolby Atmos.
Nah, biasanya nih Mas Mouldie, kalau misalkan kita mau beli laptop atau tablet.
Kita suka bimbang ini belinya yang mana gitu ya.
Tapi semuanya sudah ada di sini ya, Mas ya. Ya.
Kesan-kesannya waktu awal menggunakan VivoBook 13 Lite OLED ini seperti apa, Mas?
Tentu menyenangkan ya. Jadi saya kan pekerjaan saya ini sungguh menyenangkan.
Teknologi terbaru gitu ya.
Yang saya suka di sini adalah form factor-nya yang udah tablet.
Jadinya untuk menikmati kayak tadi Mas Firman bilang.
Untuk menikmati konten-konten kayak nonton streaming segala macam.
Itu tuh enak banget di tablet yang satu ini.
Dan biasanya kalau misalnya saya ke kantor, saya tuh selalu bawa 3 gadget.
Bawa handphone, bawa tablet, dan bawa laptop buat kerja.
Dengan adanya form factor seperti ini, jadi saya cuma tinggal bawa dua.
Smartphone sama tablet ini, karena dengan nambah keyboard aja.
Sudah bisa digunakan sebagai laptop pada umumnya.
Tapi Mas Moldi pernah coba nggak untuk experience pribadi gitu?
Untuk entertainment gitu, dari sisi suaranya itu seperti apa?
Ya jelas, justru ini malah jadi kelebihan dari tablet ini.
Dia itu tuh untuk dari layarnya aja ya, tadi udah pakai OLED dan sudah DCI-P3.
Ditambah tadi Mas Firman juga ngasih tahu responsnya.
Cuman dia untuk layarnya ini sudah support Dolby Vision.
Jadi memang buat nonton film, memang Asus bikin ini buat kita nikmatin.
Konten. Ditambah tadi ada quad speaker. Ini di tablet sekecil ini ada 4 speaker, Mbak Diana.
Jadi di sini tuh juga punya sertifikasi Dolby Atmos.
Jadi nontonnya tuh nonton itu kerasa kayak surround sound gitu loh.
Jadi memang ini didesain buat kita menikmati konten.
Tapi juga bisa hybrid sekaligus sebagai laptop companion buat kerja.
oke pak firman saya masih penasaran apa lagi sih keunggulan dari vivobook tiga belas slit oled ini pak

oke saya masih penasaran apa lagi sih keunggulan dari vivobook tiga belas slit oled ini pak

Jadi ada dua. Pertama adalah seri Philip Colbert dan juga Stephen Harrington.
Jadi sesuai dengan segmen yang dituju, Gen Z.
Jadi kita sediakan berbagai pilihan yang sangat menarik untuk para pengguna yang kita sasar.
Dan juga kedua versi Artist Edition ini sudah tersedia di Asus Online Store.
Dan bisa didapatkan saat ini juga.
Bisa didapatkan saat ini juga. Oke.
Nah, Mas Moldi, ini kira-kira sebagai tech reviewer,
Gimana Anda melihat prospek dari laptop ataupun tablet yang detachable ini ke depannya, Mas?
Saya sih salah satu yang percaya bahwa ini adalah masa depannya akan menjadi seperti ini.
Bahwa tablet atau laptop yang bisa berubah menjadi tablet ini.
Ini tuh seperti kayak kita lihat smartphone yang sekarang sudah punya layar semua.
Menggantikan hadir smartphone yang dulunya ada keyboardnya.
Karena dengan mengubah, dengan menambahkan keyboard saja.
Dia tuh sudah bisa berubah menjadi laptop pada umumnya.
Cuman kuncinya memang ada di situ.
Kalau misalnya aksesoris keyboardnya ini bisa ngasih experience yang at least sama.
Kayak laptop yang sekarang ada.
Kayaknya ke depannya yang laptop-laptop dengan model detachable ini bakal jadi masa depan kita.
Nah, ini kira-kira bagaimana laptop-laptop touchscreen dari Asus ini bisa membantu para pengguna?
Kita akan ulas lebih jauh lagi di segmen selanjutnya.
Dan pemirsa jangan ke mana-mana.
Kami akan segera kembali sesaat lagi, tetaplah bersama kami.
Terima kasih Anda masih menyaksikan New Era with Asus Innovation bersama saya, Dana Dwika.
Dan juga dua narasumber kita.
Dan juga Mas Moldi Satria dari Tech Reviewer Sobat HP.
Oke, saya lanjut nih ke Mas Moldi.
Mas Moldi, kalau dari laptop-laptop yang tadi sudah kita bahas.
Ini ada satu fitur yang sangat menarik disebut dengan Glide X gitu ya.
Ini fitur seperti apa, Mas Moldi?
Jadi ini sebenarnya adalah fitur baru ya dari Asus.
Jadi ini tuh adalah fitur untuk menghubungkan antar perangkat.
Jadi kalau misalnya kita ingin share screen atau butuh layar tambahan.
Itu bisa menggunakan smartphone.
Ataupun tablet aja tinggal dikoneksikan dengan aplikasi ini.
Jadi caranya itu cukup mudah.
Tinggal menginstall GlideX di kedua perangkat.
Terus juga dia itu nanti bisa meng-share screen yang ada dari laptop ke mobile.
Ataupun sebaliknya, dari mobile ke laptop.
Jadi kita bisa lihat layar smartphone kita yang ada di smartphone itu bisa ada di laptop juga.
Dan selain itu, selain mirroring,
Kita juga bisa jadiin secondary screen.
Ini sebenarnya berguna banget kalau misalnya kita disuruh untuk pitching dadakan misalnya di cafe gitu.
Jadi sama klien kita tinggal kasih aja misalnya tablet kita ke klien.
Klien tinggal lihat dan kita tinggal pitching aja sesuai presentasi, file presentasinya tetap ada di laptop.
Jadi memang ini adalah satu fitur baru yang cukup menarik dan menurut saya ini akan sangat kepake.
Apalagi sekarang bentuknya tuh seperti ini.
Bentuknya ada tablet, ada laptop, seperti itu.
Iya, itu salah satu fitur unggulannya begitu ya dari laptop-laptop touchscreen.
Dari Asus ini.
Kalau tadi sudah ini high performance begitu ya.
Kemudian ada banyak sekali keunggulan yang dibawa, touchscreen juga, sangat responsif juga.
Ini kan juga sangat ramping, ringan, tadi cuma 1,5 kg gitu ya, juga responsif.
Apakah memang ke depannya Asus ini akan membawa laptop-laptop yang memiliki konsep seperti ini, Pak Firman?
Sesuai dengan perkembangan teknologi, saat ini pengguna perangkat komputer khususnya laptop ini butuh perangkat yang performanya tinggi.
Tapi bagaimana caranya supaya.
Laptopnya itu nggak lebih berat dan lebih mudah untuk dibawa oleh usernya ke mana pun dia pergi.
Seperti kita lihat saat ini juga trennya di pasaran, pengguna udah semakin mobilitasnya tinggi.
Apalagi pandemi sekarang udah hampir selesai, jadi pengguna sudah mulai bepergian ke mana-mana, meeting dengan kliennya dia.
Nggak di rumah, nggak di kantor, tapi di tempat di luar misalnya.
Jadi dia butuh perangkat yang ringan dan juga tipis dan performanya tinggi.
Jadi ke depannya tentunya akan kita hadirkan perangkat-perangkat yang memang desainnya seperti yang kita bahas kali ini.
Jadi dia compact, detachable mungkin akan lebih banyak ke depannya dan two in one juga pasti akan lebih banyak produk dari kita yang memiliki fitur seperti ini.
Iya, dan juga kalau tadi kita mencermati sebenarnya penamaan-penamaannya itu semuanya menggunakan OLED begitu ya Pak ya.
Apakah memang saat ini Asus terfokus untuk mengembangkan layar-layar OLED, Pak?
Kita sebagai produsen terbesar di dunia untuk perangkat berbasis laptop berbasis layar Asus OLED, kita juga punya tanggung jawab untuk menghadirkan layar dengan berkualitas terbaik ke pasaran Indonesia.
Jadi kalau misalnya sebelumnya perangkat-perangkat berbasis layar Asus OLED ini hanya ada di segmen premium, perlahan-lahan kita akan hadirkan juga perangkat dengan layar terbaik ini berbasis Asus OLED.
Di perangkat yang seri mainstream yang lebih terjangkau.
Jadi kita sebagai pemimpin inovasi kita harus menghadirkan teknologi yang lebih untuk pengguna kita.
Tapi Mas Mouldie, kalau misalkan Mas Mouldie lagi menggunakan laptop-laptop dari Asus seperti ini, meeting mungkin di luar, di cafe atau di mana gitu, kan suka berisik ya.
Ini kira-kira ada nggak sih fitur-fitur seperti apa ya, AI noise cancellation?
Sebenarnya sekarang itu udah jadi standar di laptop.
laptop asus sekarang ya
Jadi ada fitur AI noise cancellation ini dipakainya karena mungkin Asus juga ngelihat kalau kita tuh mau meeting tuh pasti ada di mana aja.
Kadang saya lagi di kafe, lagi di luar gitu. Semua kan serba Zoom semua.
Dengan adanya fitur ini, jadi noise yang ada di belakang seperti bunyi piring atau bunyi noise apa pun itu, jadi itu bisa di-reduce.
Jadi yang dengar suara kita di Zoom call sana itu ngedengarnya adalah suara-suara vokal aja.
Dan dia memang bisa nge-reduce seperti itu. Makanya dari laptop ini biasanya nggak cuma punya satu microphone, ada beberapa microphone buat nge-reduce itu.
Jadi semua noise yang ada di sekeliling kita nggak akan terdengar.
Jauh lebih bersih. Jadi nggak harus pakai mikrofon lagi, biasanya kan orang pakai mikrofon lagi.
Jadi kalau misalnya langsung meeting dadakan, aduh nggak siap, itu udah enak kok sekarang.
Oke, nah kalau ini ada banyak sekali begitu ya tipe-tipe laptop di pasaran, kita pastinya bingung gitu.
Mungkin Mas Mouldie sebagai tech reviewer ini bisa ngasih apa ya tips nih, gimana.
Sih caranya bisa memilih laptop yang sesuai sama kebutuhan kita?
Yang pertama sih yang harus dipastikan adalah tahu dulu kebutuhannya seperti apa.
Kalau misal kebutuhannya hanya office-office ringan, mungkin pakai Ryzen 3 itu juga udah cukup.
Tapi kalau pengen yang memang cepet ya bisa ambil Ryzen 9 atau di bawahnya ada Ryzen 7 gitu ya.
Dan juga sebenarnya ketika membeli itu kalau bisa, kalau saya kalau ngomongin laptop jangan terlalu ngepas juga.
Karena laptop ini beda sama gadget-gadget yang lain.
Laptop ini adalah sebuah perangkat yang kita gunakan untuk mencari uang lagi gitu.
Beda sama yang lain kan buat ngabisin uang gitu.
Jadinya jangan pakai perangkat yang terlalu ngepas.
Apalagi kita pengen pakai laptop dalam jangka waktu yang panjang.
Nah, itu yang pertama.
Dan yang kedua adalah kita harus pastikan form factor apa yang cocok sama profesi kita atau kebutuhan kita.
Karena Asus kan punya ada beberapa nih, ada yang bentuknya tablet, ada yang two in one convertible, atau mau yang laptop seperti biasa.
Kalau misalnya kamu graphic artist atau misalnya arsitek yang harus gambar.
Pakai tangan sendiri, itu ya bisa pilih antara yang tablet ini.
Atau yang 2 in 1 tadi, yang flip, yang 14 flip. Tapi

tapi kalau misalnya ya cuman mengedit atau biasa itu ya bisa pakai yang bentuknya si empat belas x ini
Jadinya memang pastikan dulu kebutuhannya apa, baru milihnya yang mana.
Sebenarnya Mas Firman nggak bawa semua nih.
Yesus tuh ada banyak, ada yang layarnya dua, ada.
Ada yang buat gaming pun.
Juga ada. Jadinya.
Memang sekali lagi.
Kebutuhan kita apa, baru beli yang.
Sesuai kebutuhan. Tapi ada satu nih Mas yang menarik.
Buat aku dari tadi melihat laptop Asus.
Di depan saya ini ada screen pad-nya ya tahun.
Number pad-nya ya. Betul, betul. Untuk yang ini.
Ada numpadnya. Ini sebenarnya salah satu.
Cara yang pintar dari
Asus saya harus kasih komplimen karena.
Biasanya untuk yang numpad.
Ini kan dia makan space dari.
Keyboard. Dengan hadirnya.
Numpad yang ada di trackpadnya ini.
Kalau misalnya butuh numpad.
Mungkin kan ada beberapa kayak saya dulu kerjanya.
Sebagai surveyor masukin data-data.
Bisa diumpetin dengan.
Di numpadnya ini. Tapi kita
Di bagian depan yang akan sangat enak buat ngetik.
Oke, nah Pak, pastinya.
Yang sekarang gitu begitu nomaden.
Kalau ngomongin masalah laptop, pasti satu hal yang nggak boleh.
Ketinggalan adalah kameranya. Nah, dari
Tiga laptop yang tadi kita bahas ini kalau dari.
Kualitas kameranya bagaimana nih?
Ya, untuk apa?
Untuk Zoom meeting ini biasanya.
Webcam yang punya resolusi.
Bagus. Jadi untuk saat ini.
Webcam di laptop.
Kasus itu minimal resolusinya udah.
HD. Jadi kalau teman-teman.
Sedang melakukan Zoom meeting, entah di.
Kantor atau di luar ruangan.
Kameranya sudah punya kualitas.
Yang cukup bagus untuk.
Live streaming ataupun misalnya.
Tipe yang kita punya juga sudah ada yang.
Tergantung kebutuhan saja.
Usernya mau butuh yang kameranya HD ada.
Untuk yang full HD pun ada.
Kayak rasa-rasanya semua kebutuhan.
Kita gitu ya akan laptop semua terjawab.
Dari laptop-laptop yang baru saja kita bahas ya.
Oke, yang pastinya ini semoga bisa.
Memberikan insight kepada.
Para pemirsa kita dan juga kalau misalkan mereka.
Lagi bingung beli laptop atau tablet, pilihlah.
Salah satu di antara ini begitu kan ya.
Oke, Pak Firman, terima kasih banyak atas waktunya.
Mas Mouldie, terima kasih banyak juga untuk insight-insightnya. Sampai ketemu di lain kesempatan ya. Sehat selalu. Dan pemirsa, dengan kehadiran layar
sampai ketemu di lain kesempatan ya sehat selalu